Partai Golkar resmi memberikan dukungan kepada Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Untuk maju sebagai gubernur dan wakil gubernur di Pilkada Jawa Timur 2000.
Dukungan itu diungkapkan langsung Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Di Kompleks Menteri Widya Chandra, Jakarta, Jumat malam.
Airlangga mengatakan Badan Pemenangan Pemilu Partai Golkar
Telah mengeluarkan surat keputusan untuk mengusung Khofifah dan Emil Dardak.
Sebagai calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Airlangga berharap Khofifah dan Emil bisa melanjutkan pembangunan di Jawa Timur.
Kita sudah mengeluarkan surat keputusan.
Ibu Kofifah dan Mas Emil.
Sebagai calon gubernur Jawa Timur dan wakil gubernur.
Dan kami berharap dengan keberhasilan.
Ibu Kofifah dan Mas Emil di Jawa Timur.
Kita juga ingin melanjutkan.